Jangan buat Papa dan Mama malu. Papa dan Mama sudah datang sendiri ke rumahnya.
Pak Haris memohon-mohon supaya
Itu kita lakukan karena apa? Karena kamu sudah berjanji pada papa dan mama kalau kamu mau berubah, kamu mau memperbaiki diri kamu. Tapi sekarang apa? Kamila. Mila. Mila, kamu kenapa sayang? Kamu mau ke mana? Maafin Mila, Ma. Mila harus pergi. Mila udah gak tahan lagi, Ma. Hati Mila sakit, Ma. Sakit sekali, Ma. Mila.
Kamu sabar, sayang. Kamu nggak boleh terbawa emosi seperti ini. Ma, bukannya Kamila emosi, Ma. Tapi Kamila udah nggak tahan. Kamila terlanjur sakit, Ma.
Di depan Kamila, Kak Fadil dengan terang-terangan berani bertemu dengan Andara.
Apalagi di belakang Mila.
Dan Kamila tambah sakit setelah Kamila mendengar tadi.
Kamu dengar apa, Mila?
Kamila dengar dengan kuping Kamila sendiri.
Kak Fadil telepon-teleponan sama Andara, Ma.
Bagaimana perasaan Mama kalau Mama ada di posisi Kamila, Ma?
Apa Mama nggak akan sakit hatinya kalau suami Mama ternyata telepon-teleponan dengan wanita lain di luar sana?
Bagaimana perasaan Mama?
Jadi lebih baik Kamila pergi dari sini, Ma.
Ya Allah, Mila, Mila, istighfar, Mila, istighfar.
Istighfar, Mila, istighfar. Kamu nggak boleh emosi seperti ini, sayang.
Mila tahan emosi kamu ya, sayang ya.
Sekarang kamu tenangkan diri kamu dulu, Mila.
Tarik nafas kamu dalam-dalam, Mila.
Ya, kamu harus tenang.
Tenang ya, Mila.
Sekarang tolong Mila ceritakan sama Mama.
Apa yang sebenarnya terjadi, sayang?
Kamila nggak tahu, Ma.
Kamila nggak tahu harus bagaimana bersikap lagi sama Kak Fadil.
Pertengkaran demi pertengkaran sudah tidak bisa.
Hindari lagi di rumah tangga kami, Ma.
Dan Kamila juga nggak bisa melihat kesungguhan Kak Fadil.
Untuk memperbaiki rumah tangga ini.
Kamila nggak bisa melihat itu, Ma.
Mungkin Kamila kelewat sensitif karena Kamila lagi hamil.
Tapi Kamila yakin, Ma.
Kalau mereka ada di posisi Kamila.
Mereka juga pasti akan melakukan hal yang sama seperti yang Kamila lakukan.
Mereka pasti akan sakit hati, mereka pasti akan sedih, Ma.
Itu pasti. Kamila kecewa, Ma. Kamila kecewa.
Tapi Mila harus ingat ya. Mila harus ingat akan kesehatan Mila.
Kamu punya gejala hipertensi, Mila.
Dan kamu juga harus sayang sama diri kamu sendiri dan calon bayi kamu, Mila.
Jangan sampai terjadi apa-apa nantinya.
Jadi sekarang Mila harus sabar. Mila harus kuat.
Apa yang sudah kamu lakukan pada Kamila, Fadil?
Kamila salah paham, Pa.
Dia menuduh Fadil ada hubungan istimewa dengan Andara.
Padahal sumpah demi Allah, Ma.
Fadil nggak ada hubungan apa-apa dengan Andara. Selain cuma hubungan pertemanan biasa.
Kamu bisa aja membuat pengakuan bahwa kamu tidak ada hubungan istimewa apa-apa.
Sama si Andara.
Tapi Papa tahu yang dilihat oleh Kamila, yang dirasakan oleh dia.
Itu berbeda dengan ucapan kamu, Fadil.
Tapi apa, Fadil?
Kalau kondisinya seperti ini terus,
Papa nggak yakin.
Papa nggak yakin kalau rumah tangga kamu bisa kembali seperti sedia kala.
Karena sudah terlalu banyak air mata Kamila yang tumpah gara-gara kamu, Fadil.
Setiap air mata Kamila itu.
Suatu saat kamu pasti harus membayarnya dengan air mata.
Dengan kekecewaan kamu sendiri.
Kalau kamu tidak berubah,
Kamila akan benar-benar meninggalkan kamu.
Jadi tolong.
Tolong jaga komitmen kamu.
Jangan buat papa dan mama malu.
Papa dan Mama sudah datang sendiri ke rumahnya Pak Haris.
Memohon-mohon supaya Kamila memberikan kamu kesempatan lagi, Fadil.
Dan itu kita lakukan karena apa?
Karena kamu sudah berjanji pada papa dan mama.
Kalau kamu mau berubah.
Kamu mau memperbaiki diri kamu.
Tapi sekarang apa?
Kamu sendiri yang mengingkarinya.
Kamu itu sama saja sudah membuang kotoran di muka papa dan mama.
Kamu sudah membuat papa dan mama malu.
Ya Allah, gimana ini?
Keadaan jadi semakin gawat.
tovan kamu itu kenapa malah telepon aku

tapi kamu sekarang
Aku.
kamu lagi nunggu
kamu masih nunggu
kamu masih nunggu

kamu masih nunggu
kamu lagi nunggu
kamu lagi nunggu

Aku nggak boleh diam aja.
Kalau sampai rumah tangga Kamila sama Fadil berantakan, aku yang salah.
Karena gimana pun juga aku mau bantuin Taufan untuk menyamar sebagai Fadil.
Aku ikut andil juga dalam masalah ini.
Ibu Tini, Laras ini sebenarnya ada apa?
Aduh, Fen, maaf ya kalau mengganggu kamu.
Apalagi kamu baru pulang pasti capek sekali ya.
Ini, ibu ngotot banget mau ketemu sama kamu.
Ada apa sih, Bu?
Gini, Fen, jujur ya.
Ibu sengaja datang ke sini karena ibu mau tahu.
Bagaimana perkembangan kondisi kesehatan Taufan?
Oh, mengenai kondisinya, Pak. Maksud
Maksud saya mengenai kondisinya Taufan.
Kondisinya saat ini cukup stabil, Bu.
Tapi memang harus dijaga tingkat kestabilan emosinya, Bu.
Dan juga asupan makan dan minumnya ke dalam tubuhnya.
Itu yang harus dijaga.
Bagus dong kalau begitu.
Terus kapan Taufan sadar?
Wah, kalau soal itu sangat sulit sekali, Bu, untuk ditentukan.
Karena menentukan kesadaran pasien sedang mengalami koma itu susah sekali untuk ditebak, Ibu.
Memangnya ada apa, Ibu Tini?
Maaf ya, Fen, bukannya ibu jahat.
Tapi ibu nggak mau Kamila tinggal lama-lama di rumah mertuanya itu.
Jadi tolong ya, Fen, kamu kasih pengertian sama keluarga Renaldi itu.
Bilang sama mereka kalau nggak ada gunanya Fadil dan Kamila tinggal di sana.
Lebih baik mereka pulang saja ke rumah mereka sendiri.
Toh sudah ada kamu sebagai dokternya.
Laras, apa yang ibu katakan ini benarkah?
Ibu begini karena ibu sayang sama Kamila.
Ibu khawatir malah hubungan Kamila dan Fadil akan bertambah kacau dengan campur tangannya keluarga Renaldi.
Tolong ya, Fen, tolong bantu ibu.
Keluarkan Kamila dari rumah itu.
Biarkan Kamila kembali ke rumahnya sendiri, Fen.
Ini demi keutuhan rumah tangga Kamila, Fen.
Seandainya saya bisa mengatakan apa yang terjadi sebenarnya pada Butini.
Karena sebenarnya Kamila memang harus ada di sana.
Karena Kamila yang harus jadi motivasi Fadil untuk sembuh.